Ini Sabtu dan Minggu besok adalah hari libur, pastinya kita sudah bingung ini mau ke mana ini bersama keluarga tercinta ataupun bersama pasangan.
Ini Indonesia, bicara mengenai Indonesia, Indonesia ini memang apa ya, kalau bicara mengenai wisatanya itu memang sangat menarik untuk dikunjungi.
Tapi sayangnya itu masalah akomodasi lagi yang selalu saja itu sangat mahal.
Sangat mahal begitu, tapi nggak usah jauh-jauh berarti ya.
Ya, nggak usah jauh-jauh karena di Indonesia cukup banyak yang bisa kita datangi.
Nah, ini salah satunya adalah wisata air terjun yang memang banyak bertebaran di Indonesia.
Namun di air terjun Cobanwaru di Mojokerto, Jawa Timur tidak hanya menawarkan pemandangan yang indah saja.
Tapi ini saya pernah ke sana. Jadi memang indah sekali walaupun perjalanan menuju ke sana sangat sulit.
Nah, itu lagi kan transportasinya juga.
Lagi terbatas begitu. Tapi ini worth it begitulah ya setelah melihat pemandangannya luar biasa.
Lokasi yang hanya bisa dijangkau dengan berjalan kaki 2 jam kan?
Berjalan kaki 2 jam ini membuat air terjun ini terasa benar-benar masih alami.
Menikmati air terjun Cobanwaru memang membutuhkan usaha lebih.
Pengunjung menyusuri jalan setapak di tengah hutan lindung Taman Hutan Raya Raden Suryo, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Butuh 2 jam perjalanan melewati perbukitan dari desa terdekat.
Di sela-sela hutan banyak tanaman jamu dan pondok-pondok untuk beristirahat.
Rasa lelah ini akan terbayar begitu air terjun Cobanwaru di depan mata.
Meski berketinggian 30 meter, sepanjang dinding air ditumbuhi.
Dan tananan-tananan alami yang sangat rapi.
Kesannya jalannya menantang, masih banyak tebing-tebing.
Dan juga air terjunnya juga masih bagus, airnya jernih, masih bisa diminum. Itu sering ke sini, Mas, kalau?
Biasanya kalau liburan sama teman-teman ke sini.
Air terjun Coban Waru awalnya ditemukan oleh pencari rumput.
Awalnya bernama air terjun Geranjang.
Namun oleh para pengunjung yang berasal dari berbagai kota di Jawa Timur.
Dikenal dengan air terjun Coban Waru. Dulu namanya Coban Krecek.
Diganti Coban Waru air terjun. Pak, ini jalannya kok masih seperti ini?
Kenapa sih, Pak? Oh, belum di nanggawean. Belum resmi ya? Belum. Sebagian pengunjung tak hanya menikmati.
Pemandangan di sini. Air terjunnya juga langsung dinikmati untuk membuat atau
Memasak makanan instan. Agung Wibowo, Mojokerto.